Kemudian pasien dengan kode 22, perempuan 36 tahun, imported case.
Berikutnya, pasien dengan nomor kode 23, perempuan, 73 tahun, imported case.
Kondisinya saat ini sedang menggunakan ventilator.
Karena.
Faktor komorbid cukup banyak, kondisinya stabil.
Selanjutnya, nomor kode 24, laki-laki 46 tahun, WNI, dari yang depan tadi WNI semua.
Kemudian berikutnya, pasien dengan kode 25, perempuan 53 tahun, WNA imported case.
Pasien dengan nomor kode 26, laki-laki, 46 tahun, WNA stabil, imported case.
Kemudian 27 tahun, sorry, nomor kode 27.
Laki laki 33 tahun.
Kami menduga ini local transmission yang sedang kami tracking, dari mana ini sumbernya.
Karena bukan import dan tidak jelas bagian dari klaster yang lain.
Sementara belum jelas, mungkin nanti kita bisa akan menemukan.
Demikian.
Hari ini saya sampaikan penambahan konfirmasi positif dari nomor urut 20 sampai dengan nomor urut.
Total jumlah.
Ada pertanyaan kiri.
Dua saja kalau sore.
Pak, ini kan kasus positifnya semakin banyak, Pak.
Sebenarnya kan pemerintah sudah melakukan tracing, isolasi, kemudian tracing, isolasi, kemudian.
Pengawasan terhadap pemantauan terhadap ODP.
Ada nggak sih upaya luar biasa lain yang akan dilakukan oleh pemerintah terkait penanggulangan COVID-19 ini?
Karena kan kalau saya lihat bukan hanya jumlahnya bertambah.
Tapi juga sumber penyakitnya, sumber terpaparnya itu meluas juga.
yang kedua apa tidak ada rencana untuk melakukan tracing isolasi

Rencana untuk menggandeng laboratorium lain untuk pemeriksaan spesimen.
Karena kan untuk mempercepat hasil pemeriksaan juga.
Apakah harus ke Balitbangkes atau bisa juga ke laboratorium lain?
Itu saja, Pak.
Ya, yang pertama tracing menjadi penting karena banyakan masuk itu, karena kebanyakan ini menular dekat.
Kemudian yang kedua melalui pengawasan pintu masuk.
Ini menjadi penting adalah health alert card.
Karena banyak sekali yang masuk dalam keadaan gejala yang minimal.
Meskipun pada satu sisi yang tidak terlalu mengkhawatirkan adalah.
Secara umum kondisi fisik dari kasus kasus yang terkonfirmasi positif ini.
Dalam keadaan sakit ringan sedang.
Kecuali beberapa yang memang memiliki komorbid penyakit yang mendasari.
Ini menjadi kondisinya menjadi berat.
Kemudian sampai dengan saat ini kapasitas Litbangkes tidak terlampaui, tidak masalah.
Kita kemarin juga sudah mendatangkan lagi 10.000 kit untuk pemeriksaan.
Sehingga tidak menjadi permasalahan untuk kita.
Memang pekerjaan akan menjadi banyak, tetapi kapasitasnya masih mampu kita tangani.
Jadi bukan menjadi sebuah kendala untuk kita di dalam kaitan pemeriksaan.
ada yang suka bilang apa misalnya panik dan lain sebagainya
Positif yang sudah ada ini yang pernah menjadi akrab dengan dia atau pernah kontak dekat dengan dia. Saat ini kita masih memberikan tanda tanya local transmission-nya ini dari mana. Ini yang menjadi bagian dari pekerjaan kita untuk menelusuri. Ya. Tadi, ya itu Pak. Setelah ini dua kiri, dua kanan selesai. Melanjutkan pertanyaan yang barusan, Pak, ini kan local transmission. Jadi apa imbauan atau keterangan kepada masyarakat supaya lebih tenang gitu, karena kan ini penularannya di tingkat lokal, Pak. Takutnya kalau misalnya panik dan lain sebagainya. Iya, yang pertama adalah sebenarnya kita menghimbau pada semuanya.
Itu baik dia ODP.
Orang dalam pemantauan maupun yang bukan ODP.
Kalau sakit, batuk, pilek, dan sebagainya, pakailah masker.
Supaya pada saat dia batuk, bersin, dan sebagainya.
Virus yang ada di dalam tubuhnya, apa pun itu, entah itu COVID-19 atau yang lainnya.
Tidak tersebar. Edukasi kita.
Adalah kembali lagi kepada pola hidup.
Bersih Sehat, PHBS.
Ini saya minta juga menjadi.
Sesuatu yang harus kita.
Kedepankan di dalam kaitan dengan pengelolaan.
Yang belakang dulu.
Kalau dari podcast tadi Bapak yang sebutkan.
Beberapa orang itu dari beberapa.
Negara dan apakah itu nyambung sama yang
Kemarin, terus dirawatnya di mana?
Gitu aja. Terima kasih. Iya, pertanyaan itu.
Tidak perlu saya jawab, dari kemarin saya katakan.
Tidak tahu dirawat di mana, nggak akan.
Saya sebutkan negaranya mana, nggak akan saya sebutkan.
Oke? Berapa negaranya?
Nggak usah pokoknya WNA gitu aja.
Nanti berapa digiring, digiring gitu. Ya, lanjut.
Makasih Jenderal, dua pertanyaan. Yang pertama.
Tadi Nomor 14. Nomor berapa?
nomor empat belas kan dia
Sempat 2 hari sebelum masuk rumah sakit.
Aktivitas kalau diperkirakan.
Estimasi ada berapa jumlah.
2 hari ini yang dia sebelum masuk rumah.
Sakit yang mungkin dia.
Berhubungan. Pertanyaan nomor
Pak Yuri, soal.
Bahwa kita memang menghargai.
Tapi menurut saya perlu.
Dikasih tahu minimal lokasi.
Kalau memang ada pola penyebaran.
Terbaca kita masyarakat.
Bisa tahu, menurut saya itu.
Masyarakat juga untuk tahu minimal.
Kecamatannya aja, bukan alamat.
RT atau RW.
Ya, kasus 14 yang ditanyakan.
bukannya kemarin sudah kita bahas kasus empat belas
Pak Yuri bilang bahwa.
Anda berbicara yang ini, bukan yang saya umumkan berarti?
Yang diumumin, oh sorry, yang diumumin.
Tadi bukan 14. Oh, mundur lagi?
Yang tadi pagi Pak Yuri bilang bahwa.
Bahwa yang 14 itu ternyata.
Masuk rumah sakit dalam keadaan.
Hari ketiga dia sakit.
Ya, kita sudah tracing dia.
Tidak ada estimasinya, terus kita ikutin terus saja.
Jumlah juga nggak ada ya? Nggak bisa.
Kemudian tetap kita konsisten.
Tidak akan menyebutkan di mana lokasinya.
Karena data real.
Ini adalah data kerjanya.
Tim tim yang melaksanakan.
Tracing. Jadi bukan.
Pekerjaan kita, jadi pekerjaan teman-teman.
Daerah yang melaksanakan tracing sudah tahu.
Betul. Salah satu gambarannya.
Manakala tracing di suatu tempat.
Dan kita yakini maka dinas.
Kesehatan setempat akan melakukan penyuluhan.
Akan melakukan segala macam di daerah itu.
Yang ada di situ.
Kalau dari wawancara nomor 14 nggak diketahui bahwa dia misalnya.
Sudah sedang di tracing ya.
Ngapain ke mana gitu ya.
Kanan dua, ya, itu yang.
Mbak belakang itu.
Sebentar pakai alu-alu kenapa?
Pak, ini kan jumlahnya bertambah.
Banyak, terus apakah dari pemerintah ada
Larangan untuk pergi ke suatu tempat ya, terus.
Yang kedua, berarti sekarang total.
Suspeknya ada berapa? Terima kasih.
Kalau larangan pergi satu tempat.
Larangan ketiga negara yang kemarin disebutkan.
Dan kota-kotanya. Karena kalau dia bisa
Pergi ke sana nggak bisa balik.
Untuk sementara. Kemudian suspek.
Tidak akan kita hitung lagi karena ini akan.
Mengalir terus, sudah mulai ada yang bertambah.
Ada yang berkurang dan seterusnya. Ada yang suspek.
Menjadi positif, ada yang kemudian tidak.
Gitu ya, bukan ukuran untuk kita.
Ya, silakan Mbak yang duduk ini, Mbak.
Ya Pak, saya dengan
Cindy dari Narasi TV, Pak.
Ini ada laporan dari Singapura, Pak.
Di pasien ke 150.
Dan 153 itu.
Sempat menjenguk saudaranya.
Yang kena pneumonia di Jakarta.
Dan pada tanggal 2 Maret.
Sempat memeriksakan diri ke rumah sakit.
Di Jakarta tapi tidak terdeteksi.
Itu seperti apa? Dan yang kedua, Pak,
Transmisi lokal itu bisa.
Termasuk klaster baru atau seperti apa, Pak?
Ya, untuk yang
Menjenguk ke Indonesia melihat.
Saudaranya yang pneumonia di Indonesia?
Itu tanggal mengalami gejala.
Tanggal 28 Februari.
Di Indonesia belum ada penyakitnya?
Sempat memeriksakan diri di rumah salah satu rumah sakit.
Jakarta tapi tidak terdeteksi. Belum ada penyakitnya, terus.
Kemudian dia pulang ke Singapura. Positif, Pak. Positif.
Ya sudah, biar dirawat di sana aja.